Selanjutnya masih dari DKI Jakarta, Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Provinsi DKI Jakarta.
Ditantang untuk dapat terus menggenjot nilai investasi di Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno bahkan menantang target investasi tahun ini menjadi 100 triliun rupiah.
Jumat sore, Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu atau DPMPTSP Provinsi DKI Jakarta.
Merayakan hari jadi yang ketiga di Mall Pelayanan Publik Kuningan, Jakarta Selatan.
Dalam acara ini dipamerkan sejumlah keberhasilan yang telah dicapai selama satu tahun terakhir.
Salah satunya soal realisasi investasi.
Pada 2017, realisasi investasi di DKI Jakarta menembus 82,4 triliun rupiah.
Angka ini meningkat 40,2% bila dibandingkan tahun 2016.
Melihat hal ini, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menantang DPMPTSP DKI Jakarta.
Untuk menggenjot capaian nilai investasi pada 2020.
Kemarin Pak Edi nyampaikan 93, saya challenge untuk naikin ke 100 triliun.
Jadi ini yang target di 2018.
Nah, begitu kita punya ramp up, transportasi dipermudah, juga ada integrasi.
Dan ada beberapa.
Pelayanan-pelayanan yang di.
Juga diberikan insentif.
Kita harapkan 5 tahun ke depan sampai 2022 kita bisa menggalang 1.000 triliun.
Demi menggenjot realisasi investasi DPMP TSP DKI Jakarta.
Mempersiapkan sejumlah langkah termasuk dari sisi regulasi.
Sementara untuk investor besar akan dibentuk Jakarta Investment Center atau JIC.
Dari perizinan. Selama ini kan terkendala zonasi. Jadi.
Nggak bisa karena zonasinya bukan untuk usaha.
Nah, itu nanti di Pergub yang baru itu sudah seperti itu. Untuk
Untuk surat keterangan usaha yang sebelum dari 5 juta Pak, sekarang sudah kita up menjadi 30 juta itu bisa.
Itu untuk UKM, kemudian untuk yang investasi besar tadi ada Jakarta Investment Center.
Saat ini DPMPTSP DKI Jakarta melayani pengurusan 269 perizinan dan non-perizinan.
Adea Fitriana, Jakarta.